Karena mengering dan mati tertutup abu vulkanis.
Pijar meluncur sejauh 500 hingga 750 meter dari ujung lidah lava ke arah Besuk Kobokan. Namun luncuran lava pijar masih jauh dari permukiman warga. Hingga kini status Gunung Semeru masih waspada level 2. Pertumbuhan kubah lava ini masih terus.
Masih terus ya.
Karena ini masih membangun terus.
Dengan kita lihat sebetulnya suplai masih terusnya dari aktivitas letusan.
Maupun gugurannya masih terjadi sampai saat ini.
Yang perlu diwaspadai adalah sebenarnya lahar ya.
Masyarakat diimbau tidak beraktivitas dalam radius 1 km dari kawah.
Puncak Gunung Semeru dan jarak 4 km arah bukaan kawah di sektor selatan tenggara.
Selain itu, masyarakat tetap mewaspadai potensi awan panas guguran.
Guguran lava, dan lahar di sepanjang aliran sungai yang berhulu di puncak Gunung Semeru.
Akibat dampak terjangan lahar dingin Semeru,
Satu dusun di Lumajang, Jawa Timur terisolasi pada Kamis sore kemarin.
Batu-batu besar menutup jalan sehingga warga kesulitan melakukan aktivitas.
Salah satunya jalan menuju Dusun Kajar di Desa Sumberwuluh,
Candipuro yang tertutup batu besar dan abu vulkanis Gunung Semeru.
Akses menuju dusun tersebut pun putus total karena tidak ada jalan alternatif lainnya.
Tak hanya banjir lahar dingin yang berdampak pada aktivitas warga.
Semburan awan panas Gunung Semeru beberapa waktu lalu membuat tanaman petani tertutup abu vulkanis.
Warga desa Supit Urang, Kecamatan Pronojiwo terancam gagal panen.
Lantaran tanaman mereka rusak pada Jumat.
Lagi. Tanaman petani berupa cabai, terong, tomat, sawi, dan padi.
Semuanya, Mas, tertutup.
Petani berharap adanya bantuan penyemprotan terhadap tanaman di ladang mereka.
Yang tertutup abu vulkanis Gunung Api Semeru.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Tak cuma COVID-19, bencana alam juga harus siap dihadapi Indonesia.
Yang saat ini tengah dipantau otoritas adalah geliat beberapa gunung api di Indonesia.
Ile Lewotolok di NTT erupsi akhir November lalu.
Kemudian ada Semeru awal Desember.
Jadi apa yang harus kita waspadai?
Kami langsung akan berbincang dengan para narasumber yang bergabung secara virtual.
Ada Bapak Hendra Gunawan, Kepala Bidang Mitigasi Gunung Api.
PVMBG, Pusat Vulkanologi Mitigasi Bencana Geologi.
Melalui sambungan telepon.
Pak Hendra, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Pak Hendra, terima kasih atas waktu Anda malam ini.
Saya juga menyapa Pak Wawan Hadi, Kabid Pencegahan Kesiapsiagaan dan Logistik.
Lumajang. Pak Wawan.
Selamat malam. Selamat malam, Mbak Putri.
Terima kasih Bapak untuk waktunya malam ini.
Saya ke Pak Hendra terlebih dulu.
Pak Hendra bisa jelaskan kepada kami awam, masyarakat awam.
Fenomena apa yang terjadi dengan beberapa gunung api di Indonesia akhir-akhir ini, Pak Hendra?
Ya, ini sebetulnya kalau kita lihat sejarahnya dari mulai Sinabung,
Kemudian Semeru dan Lewotolok.
Itu mempunyai sejarah erupsinya masing-masing.
Jadi kalau sekarang terjadi
Bersamaan itu karena kebetulan.
Kalau kita lihat misalkan pada Sinabung.
Sejak 2010 sebetulnya erupsi.
Dan Lewotolok sejak 27 November kemarin.
Tapi kalau kita lihat sejarahnya.

Di Lewotolok sudah terjadi beberapa kali krisis.
Kebetulan saja erupsinya tanggal 27 November kemarin.
Begitupun juga Semeru.
Yang hampir setiap tahun.
Dan menerus itu erupsinya.
Kalau erupsi gitu banyak yang kemudian memahami.
Sepahaman saya juga.
Bahwa intinya mereka melepaskan energi perlahan-lahan.
Dan itu baik.
Tapi kemudian pertanyaannya sekarang kan.
Kalau misalnya tadi sempat ada pernyataan dari otoritas Lumajang.
Mengatakan Semeru misalnya tetap terus ada guguran.
Energinya belum terlepaskan semuanya.
Apa yang harus diwaspadai sekarang, Pak Hendra, sebenarnya?
Nah, ini kan peristiwa tanggal 1 Desember itu sebetulnya pernah terjadi.
Sekitar 30 tahun yang lalu.
Memang peristiwa tanggal 1 Desember itu langka sekali.
Dan itu sebetulnya sudah kita tunggu.
Terutama saya sejak tahun 2000.
Karena apa yang kita rekam.
Energi kegempaan maupun visual.
Selalu mentok di 4 km.
Padahal energi gempanya lumayan besar.
Nah, ternyata tanggal 1 Desember dengan energi gempa yang kecil.
Sampai 11 km.
Karena memang fenomena yang sifatnya sesaat.
Dan itu menurut perkiraan atau perhitungan.
Kemudian analisa PVMBG itu sudah puncaknya?
Pelepasan energi besarnya.
Pelepasan energinya karena ketidakstabilan di puncak.
Sehingga ada dekompresi mendorong material yang ada lebih jauh.
Itu berbeda dengan yang rutin.
Dari tahun ke tahun.
Terutama yang saya amati sejak tahun 2012.
Tidak pernah besar seperti tanggal 1 Desember kemarin.
Saya sekarang ke Pak Wawan.
Sekarang yang berada di Lumajang.
Pak Wawan, seperti apa kondisinya?
Pak Wawan sejak erupsi besar 1 kemarin?

Menurut pengamatan dari pos pantau.
Gunung Semeru yang berada di Gunung Sawur.
Per tanggal 5 sampai pukul 18.
Bahwa Gunung Semeru saat ini terpantau mendung dan hujan.
Angin bertiup lemah.
Hingga sedang ke arah utara timur laut, selatan dengan barat daya.
Suhu 22 sampai 29 derajat Celcius.
Dan untuk kegempaan letusan.
Kuburan juga satu kali.
Jumlah hembusan 4.
Dan tidak teramati adanya.
Lava pijar maupun awan panas guguran.
Dan Semeru saat ini dalam masih posisi.
Itu Mbak Putri.
Pak Wawan, material vulkanik terus keluar.
Kemudian Anda katakan tadi ada hujan juga dalam beberapa hari terakhir.
Artinya sekarang ancamannya sudah berbeda sekarang.
Termasuk soal lahar hujan.
Bagaimana mitigasinya kepada penduduk di sekitar Semeru?
Begini Mbak Putri.
Jadi kita sudah mewaspadai.
Karena sisa material yang berada di Curah Koboan.
Itu sangat besar sekali.
Dan kemarin pada saat hujan.
Sekitar pukul 15.
Itu sudah mulai mencair.
Dan merembet sampai ke bawah.
Ini karena panas kena hujan.
Sehingga menimbulkan asap.
Kita sudah mengantisipasi itu.
Sehingga di setiap sisi bantaran sungai.
Sudah kita persiapkan tim.
Kita sinergi TNI Polri, Basarnas, relawan.
Di titik-titik yang.
Berpotensi nanti akan ada lahar.
Itu sudah ada tim.
Dan mereka saat itu sore.
Setelah terjadi itu.
Tim langsung mengevakuasi warga.
Ada di titik pengungsian yang pertama.
Setelah itu terus tim memantau.
Memantau perkembangan daripada lahar tersebut.
Alhamdulillah tidak terlalu lama hujan reda.
Lahar juga berhenti.
Sehingga masyarakat tetap berada di pengungsian.
Tetap kita pantau.
Kita turunkan tim kesehatan juga.
Dan kita tidak lupa selalu menggunakan protokol kesehatan.
Memang saat ini kita juga.
Ada bencana alam.
Juga ada bencana non alam, yaitu pandemi.
Bagaimana kita mengupayakan.
Bahwa masyarakat tetap.
Mentaati protokol kesehatan.
Pakai masker, juga social distancing.
Physical distancing, tetap seperti itu.
Dan ini adalah tugas berat dari kita.
Tapi kita sepakat bahwa kita harus bekerja dengan keras.
Demi masyarakat supaya tidak resah.
Dan mudah-mudahan Semeru cepat.
Menjadi aman kembali.
Itu Mbak Putri.
Pak Wawan, saya juga.
ingin menggali sebenarnya soal bagaimana.
Di pengungsian di masa pandemi seperti ini?
Bisa digambarkan kepada kami.
Social distancingnya atau physical distancingnya seperti apa?
Tentunya kami tahu, kita semua tahu.
Itu mungkin tidak bisa secara maksimal betul terjadi.
Tapi apa yang sudah diupayakan sebenarnya oleh BPBD?
Betul, ini juga ini adalah tugas berat kita.
Di saat seperti ini.
Masyarakat harus kita kelola.
Kita manage menggunakan protokol kesehatan.
Kita yang pertama kita menggunakan pengungsian di lapangan.
Yang kedua kita menggunakan lokal sekolah dasar.
Yang berdekatan dengan lapangan itu.
Yang di lokal, yang tertutup di lokal sekolah dasar.
Kita bagi tiga penduduk rentan plus satu disabilitas.
Balita, ibu hamil, lansia.
Yang satu kelas.
Itu yang biasanya dipakai belajar anak.
Kita gunakan pengungsi 20.
Tapi kita tidak sempat membuat sket.
Kita tidak sempat membuat skettle.
Tapi pada saat penempatan matras dan kasur.
Itu kita beri jarak.
1 meter lah.
Kalau 1,5 meter terlalu banyak, 1 meter.
Dan setiap saat di titik pengungsian itu.
Kita temukan juga kesehatan.
Yang selalu mengingatkan pakai masker, cuci, dan memantau.
Apabila terjadi pengungsian sakit.
Kemarin sempat terjadi satu.
Cuman sekarang sudah sembuh.
Ya mungkin salah makan mungkin.
Jadi agak sedikit batuk.
Karena juga kemarin awal itu juga banyak debu vulkanik.
Sehingga bisa memengaruhi ISPA.
Dan sekarang kita pantau tadi.
Sudah sehat kembali.
Dan bisa beraktivitas.
Jadi kita berusaha maksimal.
Semaksimal mungkin untuk menerapkan pengungsian sesuai dengan protokol kesehatan.
Juga kadang-kadang kita masih menjumpai anak-anak balita yang dicopot maskernya.
Tapi kita mengingatkan kepada ibu bapaknya.
Tolong dipakai masker.
Kita selalu mengingatkan.
Dan terutama untuk tim kita.
Kita juga tegas harus selalu pakai masker.
Bahkan kemarin juga kita suplai dengan gajil.
Supaya nanti kita tidak ingin muncul di klaster pengungsian atau di klaster relawan.
Kita antisipasi itu betul.
Dan kita juga mendapat suplemen, suplai vitamin.
Kita kepada rekan-rekan.
Kepada anggota TNI Polri, Basarnas dan sebagainya.
Kita siap mengingatkan.
Kita tiap pagi kita apel.
Kita apelkan sebelum penugasan.
Di situlah kita dropping suplemen.
Itu Mbak Putri.
Baik, saya ke Pak Indra dulu sekarang.
Pak Indra, kalau misalnya kita bicara soal mitigasi.
Masyarakat Indonesia itu sebenarnya sering agak kendor lupa bahwa tinggal di cincin api.
Jadi tidak menyadari bahwa gunung-gunung api ini.
Senantiasa akan melepaskan energi terus gitu.
Kalau misalnya kita lihat.
Anda tadi sudah mengatakan bahwa ini hanya terjadi kebetulan.
Tapi mengapa sekarang, Pak Hendra?
Ya, jadi sebetulnya fenomena alam itu sangat kompleks ya.
Ya, jadi alat monitoring sebetulnya sudah cukup lengkap.
Yang kita terapkan di gunung-gunung di Indonesia.
Tapi tidak seluruhnya fenomena seperti misalkan di apa mungkin saja yang seperti di Semeru ini.
Ada faktor eksternal seperti interaksi antara air.
Dengan aktivitas vulkanik yang di permukaan yang sifatnya bisa melemahkan.
Kekuatan dari batuan sehingga mudah untuk longsor seperti di Semeru.
Bukan hanya di Semeru sebetulnya, pernah terjadi juga di Karangetang hal seperti ini.
Dan di Sinabung juga.
Yang akan juga saya gali adalah soal Merapi, Pak Hendra.
Tapi kita sekarang jeda dulu.
Setelah jeda kita akan kembali berbincang.
Tetap bersama kami.

Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal antisipasi bencana vulkanologi di Indonesia.
Dengan Pak Hendra Gunawan dari PVMBG dan juga Wawan Hadi dari BPBD Kabupaten Lumajang.
Saya ke Pak Hendra kembali.
Pak Hendra, bagaimana dengan Gunung Merapi?
Pak Endra, apa yang bisa dijelaskan tentang Gunung Merapi ini?
Ya, seperti yang disampaikan sering ya oleh tim BPPTKG yang ada di Jogja, oleh kepala balainya.

Sampai sekarang masih aktivitasnya tinggi tapi stabil tapi tinggi.
Artinya kita sabar saja, kita tunggu melihat ke depan seperti apa yang terjadi.
Walaupun dari kegempaan masih tetap tinggi maupun deformasinya juga.
Dan deformasi itu menunjukkan ada deformasi itu perubahan bentuk gitu ya, Pak Hendra ya? Ini.
Ya, artinya ada dorongan tekanan dari dalam tubuh gunung.
Pak Hendra, sudahkah bisa diprediksi misalnya seberapa besar misalnya erupsi yang akan terjadi?
Ya, kalau kita mengacu pada referensi yang disampaikan oleh BPPTKG bahwa dengan radius 5 km itu adalah skenario yang disampaikan.
Apa yang ditetapkan oleh BPPTKG bahwa landaannya tidak akan lebih dari 5 km.
Sehingga masyarakat yang di luar 5 km tidak diungsikan. Oke.
Oke, baik, sekarang kita ke Gunung Semeru lagi Pak Hendra.
Kalau misalnya dari data-data dan analisa itu, berapa lama lagi Gunung Semeru akan kemudian stabil, kemudian sudah selesai melepaskan energinya?
Sudah bisa dibaca itu, Pak?
Kalau kita lihat statistik kejadian Semeru, jadi hampir tiap tahun erupsi.
Apalagi letusan itu perharinya 50 kejadian letusan.

Memang aktivitas Semeru ini sifatnya menerus.
Nah, yang seperti 1 Desember itu yang ke depan harus tetap dilakukan, artinya dengan koordinasi yang ketat antara pos pantau pengamatan Gunung Semeru di Gunung Sahur dengan BPBD maupun masyarakat pemerintah daerah di sana.
Sehingga kita bisa lakukan antisipasi dengan cepat.
Karena ini kan berkaitan juga dengan penentuan kapan kemudian masyarakat bisa kembali ke rumah masing-masing gitu, Pak.
Ya, ya. Jadi kalau seperti tadi disampaikan bahwa sekarang yang terjadi relatif lebih tenang ya.
Aliran lava yang jaraknya maksimal sampai 1.000 meter dan letusan-letusan abu kecil.
Ya, mudah-mudahanlah kita ke depan tetap seperti kembali Semeru yang kita lihat di kejadian sebelumnya.
Jadi prediksinya untuk tetap menjaga.
Jarak aman 3 hingga 5 km gitu berapa lama kira-kira Pak Hendra kalau misalnya dilihat dari analisa datanya?
Ini status level 2 itu lebih dari 10 tahun, Mbak Putri.
Jarak sampai 4 kilo lebih dari 10 tahun.
Jadi sebenarnya artinya kan aktivitas Gunung Semeru ini sifatnya menerus.
Hanya kan potensi bahayanya kan selama ini kurang dari 4 kilo.
Tidak seperti yang 1 Desember. Oke.
Pak Wawan, bagaimana dengan logistik?
Pak, untuk para pengungsi sejauh ini, Pak Wawan?
Gini Mbak Putri.
Untuk logistik, alhamdulillah tercukupi.
Dan pada kesempatan ini saya juga ingin menyampaikan ucapan terima kasih dari masyarakat, NGO, CSR yang membantu atau mendonasikan.
Sehingga untuk kebutuhan pengungsi.
Dan ini bawa tiga pilar.
Pemerintah, masyarakat, dunia usaha, dan pentahelix.
Terbukti sekarang di Kabupaten Lumajang.
Semua saling bahu membahu.
Pemerintah, TNI, di dalamnya ada TNI Polri.
Masyarakat, dunia usaha, bahu membahu.
Berat kita menjadi ringan dan pengungsi yang di masa pandemi ini juga tidak terlalu susah.
Dengan adanya bantuan yang mengalir.
Dan sampai saat ini masih terus ada masyarakat yang membantu.
Dan ini sudah sebagian kita diskusikan.
Kita sekarang juga akan mendiskusikan kembali.
Tinggal kita sekarang ini.
Itu data jumlah penduduk.
Karena tiap hari.
Bertambah terus ya, Pak?
Tanggap darurat.
Sampai dengan tanggal 14.
Mudah-mudahan sebelum habis masa tanggap darurat.
Bisa kembali aman.
Itu Mbak Putri.
Kalau misalnya sekarang.
Masih baru tanggal.
Sekarang tanggal 5.
Kemudian katakanlah masih baru satu pekan gitu ya.
Tapi biasanya memasuki pekan kedua.
Itu mungkin sudah ada penduduk yang bosan.
Kemudian mereka mengecek ternak ataupun kebunnya.
Ini sudah kita antisipasi.
Itu kalau pagi mesti kembali.
Kembali ke rumah.
Ini sudah kita antisipasi.
Sehingga kita menurunkan relawan.
Dan juga bekerjasama dengan Muspika setempat.
Juga di situ.
Di desa itu ada namanya SKD.
Itu memantau perkembangan penduduk.
Semua tim akan turun.
Tim akan turun untuk menyisir.
Menyisir di yang terutama.
Di bantaran Sungai Sirakobuan.
Di sini karena banyak sisa material.
Di samping itu juga kita menyisir di sawah, di ladang.
Adakah penduduk yang masih di luar rumah?
Kalau keadaan tidak memungkinkan dan hujan semakin intensitas semakin tinggi,
Langsung warga kita evakuasi di tempat pengungsian.
Dan warga sudah paham akan hal ini.
Sehingga kita harapkan warga bisa evakuasi mandiri.
Bahkan ada yang warga yang mengevakuasi mandiri.
Jadi di tempat pengungsian itu juga kita jaga.
Kalau penduduk itu malam ke tempat pengungsian.
Tim ada yang menjaga rumah.
Memantau setiap perkembangan.
Ini yang sudah kita antisipasi, Mbak Putri.
Itu Mbak Putri.
Logistik berkaitan dengan protokol kesehatan, Pak Wawan, masih tercukupi sejauh ini?
Mas, alhamdulillah tercukupi.
Kita sudah membagi masker itu sekitar 10 ribuan.
Masker kita bagi.
Ini semua masker medis.
Karena kita bagi banyak, karena masker medis bertahan hanya 8.
Maka dari itu kita suplai hampir tiap hari itu masker.
Ada penduduk yang minta langsung kita beri.
Ada dari aparat desa minta, langsung kita beri.
Karena kita tidak ingin nanti kalaupun ada debu, masyarakat masih bisa terlindungi lah.
Kita lindungi.
Itu Mbak.
Pak Wawan, Anda mengatakan tadi juga bahwa setiap hari jumlah pengungsinya sejauh ini bertambah terus.
Artinya bagaimana sekarang kondisi di kediaman mereka masing-masing, Pak?
Karena memang material vulkanik masih terus keluar.
Jadi gini, pengungsi itu yang kemarin itu ada yang pengungsi mandiri.
Jadi itu yang kemarin tidak terdata.
Jadi dia mengungsi di rumah saudaranya di luar kecamatan yang terdampak.
Nah, setelah itu kita mencoba untuk men-tracking dan men-tracing berapa kakak, berapa jiwa, dan kita pakai data pilah.
Akhirnya kita sudah ketemu.
Tadi baru konkret, dan ini pun saya juga akan lebih memastikan lagi kepada kepala desa.
Saya tidak ingin ada warga yang terselip tidak tersentuh oleh bantuan.
Cuman ini yang menjadi masalah ini adalah berita yang hoax, yang tidak benar.
Bahwa dikatakan di sana tidak ada.
Padahal kita sudah punya datanya.
Kita sudah punya datanya karena setiap kita drop pasti ada visualnya.
Nah, inilah yang membuat kita mengantar berita-berita seperti itu sehingga warga itu tidak resah.
Karena saya khawatir karena rawan sekali.
Pada saat distribusi bantuan.
Distribusi itu yang paling rawan.
Saya ke Pak Hendra terakhir.
Pak Hendra, terkait dengan mitigasi Pak Hendra.
Apa pesan dari PVMBG sekarang untuk masyarakat, warga yang bertempat tinggal di daerah rawan bencana dalam kondisi seperti ini?
Dalam kondisi pandemi juga.
Ya, ini.
Terutama kita belajar dari Semeru ini ada interaksi.

Internalnya dari gunung, eksternalnya dari hujan.
Ini kadang-kadang yang lebih kompleks jadi masalahnya.
Artinya dengan aktivitas yang kecil saja, tapi bila berinteraksi dengan air itu bisa seperti kita lihat di Semeru.
Nah, ke depan masyarakat agar tetap mengikuti perkembangan informasi di gunungnya yang terdekat dengan tempat tinggalnya.
kita sudah menyampaikan ke semua pos di sumeru
Kita sudah menyampaikan ke semua pos di Indonesia untuk selalu menyampaikan baik itu dari peralatan, rekaman dari peralatan maupun dari pengamatan visual seperti di Gunung Semeru adalah pengamatan visual yang melihat awan panas dan langsung menyampaikan kepada pemerintah daerah, BPBD, dan masyarakat.
Itu yang harus selalu di ini agar masyarakat bisa tetap mengantisipasi.
Selain itu bagaimana dengan penerbangan Pak Hendra?
Kalau misalnya kita bicara mitigasi juga. Ya.
Ini kan untuk gunung-gunung tertentu ya, seperti di Dukono maupun di Lewotolok di Flores sana, kita sampaikan melalui FONA, jadi itu yang bisa langsung dikirim. Begitu ada terjadi letusan abu, kita kirim melalui FONA dan disampaikan ke semua stakeholder instansi penerbangan untuk melakukan antisipasi.
Mhm.
Baik, Pak Hendra Gunawan, terima kasih Kepala Bidang Mitigasi Gunung Api PVMBG sudah bergabung malam hari ini.
Pak Wawan, terima kasih banyak dari BPBD Kabupaten Lumajang bergabung malam hari ini.
Sehat-sehat terus Bapak-bapak, terima kasih.
Ya, baik, dan kita akan menghadirkan informasi dari mancanegara setelah jeda, tetap di Prime News.